Lu jangan mau deket-deket sama si Fadil.
Jangan pacaran sama dia.
Ya nggak mau lah. Siapa juga yang mau pacaran sama dia?
Lagian Indri itu masih SMA.
Bang Fadil lagian nyebelin.
Wah emang, dia dari dulu udah nyebelin.
Belum lahir aja udah nyebelin.
Gimana tadi di kantor RW?
Tukang jamunya udah ketangkep.
Ada urusan apa sama
Tukang jamu ya?
Takut diamuk massa.
Eh, ketangkepnya di mana?
Di bawah pohon mangga.
Dekat kebun belakang.
Ngapain dia di sana sama siapa?
Tukang jamunya nggak ditanya.
Cuma diamanin di dalam.
Saya juga nggak ngeliat.
Aneh, ngapain ditangkap kalau nggak ditanya ya?
Kalau ditanya pasti orang-orang pada cerita.
Aneh banget ya.
Ditangkep kok nggak ditanya.
Tapi rahasia kita aman kan?
Kalau Pak Muhyiddin tiba-tiba kesurupan kumat.
Gue pengen Pak Muhyiddin.
Ya biar gak tonjok-tonjokan.
Jadi kepikiran Bang Muhid deh.
Baru juga selesai sholat.
Doa dulu kek.
Emang bapak kenapa, Bu?
Tadi kan katanya ada urusan di bank.
Terus kagak jadi.
Tapi waktu orang-orang pada ngumpul di kantor RW.
Dia malah pura-pura sakit.
Oh, Bu, kok Bapak aneh ya kayak.
Kan saya udah bilang.
Tapi diomonginnya enggak sopan.
Gimana tuh bahasanya?
Itu mah nuduh atuh.
Pantes ditunggu-tunggu nggak lewat-lewat ya, Mas.
Ternyata mojok sama Pak Muhid.
Kalau saya jadi Ratih.
Sampai si Tina tahu.
Dirujak sama Mak Noit.
Nggak boleh jahat, Mas.
Kita kan udah janji sama Pak RW.
Nggak boleh cerita ke Tina.
Gayanya sampean yo yo.
Nanti juga sampean cerita sama si Tina.
Enggak lah, Mas.
Saya kan sudah wanti-wanti sama Imas.
Jangan cerita-cerita sama Tina.
Loh, selesai urusannya, yo.
Kalau tadi abang mau ke kantor RW.
Iya, gue juga pikirannya begitu.
Ya tapi mau dibilang apa lagi?
Mikirin apa sih, Ma?
Mudah-mudahan nih, Kang.
Ibu Puput lupa sama bayi kita.
Soalnya dari tadi siang nggak telepon.
Mungkin teleponnya rusak.
Kan bisa aja, Ma.
Udah, lupain masalah telepon.
Mungkin sekarang Ibu Puput lebih senang sama anak yang seumuran Amira.
Jangan-jangan Bu Puput keinget sama Guntur.
Mudah-mudahan Ibu Puput lupa sama bayi kita ya sayang ya.
Gimana kalau kita adopsi anak yang udah seumuran Amira?
Beb boleh milih.
Laki-laki atau perempuan?
Gak usah, Beb.
Ndak perlu, yo.
Soalnya gini, Beb.
Sebentar lagi kan Bu Aminah itu ngelahirin ya.
Kita bakalan punya bayi.
Lah terus siapa yang bakal ngerawatnya?
Lo kelihatan tambah seger.
Tiba-tiba galak. Lagi.
Gue sengaja begitu.
Lu sendiri yang bilang.
Biar jadi hangat.
Iya juga ya, Bang.
Ini matiin lampu dulu ya.
Viewer aku suka sama konten aku.
Orang kameranya bagus.
Lu jangan mau deket-deket sama si Fadil.
Jangan pacaran sama dia.
Ya gak mau lah.
Siapa juga yang mau pacaran sama dia?
Indri itu masih SMA.
Om Fadil lagian nyebelin.
Dia dari dulu udah nyebelin.
Belum lahir aja udah nyebelin.
Bang Fadil itu ngasih banyak masukan buat vlog Indri.
Masih masukinnya bagus kok.
Cara ngejelasinnya aja yang masih nyebelin.
Lo jangan mau sama dia.
Dia tuh teman kakak.
Masa iya kakak temenan sama pacar adik sendiri?
Ya enggak lah, Kak.
Lagian kan Bang Fadil udah tua.
Seumuran sama.

ya enggak lah kak
seumuran sama kakak
Dia tuh gak seumuran sama gua.
Dia lebih tua dari gua.
Dia lebih tua 5 tahun dari gua.
Bukannya 10 tahun.
Udah sana keluar.
Indri mau balesin komen.